Bener juga kata lu.
Tapi kira-kira gue pantasnya pakai baju apa ya?
Gua kagak punya baju yang kerenan dikit.
Lu punya usul?
Gak nyangke sama si Lucky anakku semata wayang.
Lo mau tahu nggak ceritanya sebenarnya?
Begini, sekarang si Lucky nih lagi digila-gilain perawan-perawan kaya, lu tau nggak?
Istilah sekarang apa tuh?
Bukan, ini sih kayak orang sakit nih.
Emang modelnya begini kalau idol mah.
Bukan kayak harus Angel nih.
Wah, gua mau bayar.
Pokoknya.
Yang salah itu bukan babe gue.
Tapi emang dari sononya wajah bapak itu jelek.
Makanya nggak bisa diapa-apain.
Kolong jembatan. Yeah.
Awas ya, besok gua datang ya.
Lu lihat tuh.
Gara-gara bacot lo, langganan gua pergi.
Selalu bikin susah orang tua lu.
Eh, mau lu apa gue tanya?
Mau lu apa sih?
Babe itu gak usah khawatir.
Sebentar lagi, Be.
Anak babe yang paling ganteng satu kampung ini akan jadi orang kaya, Be.
Jadi Babe nggak usah perlu cari duit lagi.
Apalagi dimaki-maki sama orang tadi.
Nggak ada.
Lu jangan ngayal terlalu tinggi lu.
Mau jadi apa lo?
Be, ini beneran kagak bohong.
Ya serius lah.
Ceritanya bagaimana gue tanya?
Minta tolong teriak-teriak.
Sekali lagi lu teriak.
Nakal tuh orang.
Kalau berani lawan gue, sini.
Ah, mati.
Wah.
Belajar menghargai perempuan, ngerti nggak lo?
Lu belum tahu gue siapa, ha?
Sekarang lu panggil semua anak kampung lu.
Pergi kau! Hah? Hei!
Kecil itu kecil.
Mestinya Babe itu bersyukur.
Punya anak ganteng kayak Lucky.
Masih ada aja perempuan yang nyangkut.
Ini nggak nyangkut, Be.
Tapi tuh cewek tajir abis.
Tapi kalau kita mau deketin cewek tajir, cantik,
Itu mesti ada yang mensupport, Be.
Gak apa-apa ya?
Sekarang lu gua kasih duit.
Ini hasil empat kepala.
Buat lu pacaran.
Sama pacar lu yang bilang tajir.
Sebab biar gimana kita mesti punya duit.
Supaya harga diri kita.
Enggak dijatuhin bener sama orang.
Be, ada lagi nggak? Biar harga diri kita semakin naik, Be.
Kagak ada lagi tempat.
be disangkut tuh be
Sih?
Bagus gua kasih lo.
Kamu mau kencan sama cewek tajir besok jam 6.
Berarti kalau begitu kamu harus penampilan cakep dong.
Iya, Pak, pastinya. Tapi.
Kan kalau untuk tampil cakep kan perlu.
Uang simpanan Bapak untuk kamu.
Asal untuk kencan sama cewek tajir.
Bokap emang paling pengertian deh.
Makasih banget ya.
Dasar anak bapak.
Ik teh sudah sengaja minta.
Minta Yuyu dimasakin yang enak-enak.
Spesial atuh nya.
Dari baunya kayaknya semuanya enak banget.
Wonder why tante tuh masaknya pinter banget.
Ente, ente, bukan I yang masak tuh.
Ikmah tuh bisa masak.
Tapi tara thank you lah nya.
Isukan hari Minggu.
Ieu teh ajak ibu kamu ke sini.
Sekalian kenalan gitu.
Ibu aku pasti senang banget diundang.
Juga demen atuh nya.
Ik juga kepengen banget ngeliat tampang ibu kamu teh.
Pasti secakep kamunya.
Pegel-pegel tangannya capek juga.
Ngapain tuh bocah?
Nih bocah nih.
Nana nenen kayak putri.
Kayak lu demak.
Bukan bantuin gua nyuci.
Jangan ngejogrok aja lu di situ.
Aku tuh tired, tau gak sih? Belum istirahat.
Ya elah, lagu lu selangit.
Elah kayak kena ngejogrok.
Eh, asal lu tahu aja ya.
Lu nongol ke dunia gara-gara gua ngejogrok.
Nyak tuh harusnya bersyukur tau gak sih?
Punya anak beautiful, punya anak cantik kayak aku.
Kayaknya, pokoknya pas-pasan, malu tau.
Oh, ternyata lu biang keroknya.
Hah? Lu biang keladinya?
Hah? Nyolong lu duit gue diambil, ha?
Oh, duit yang bakal titipan buat gua, lu yang ngambil.
Dasar anak kagak tahu diri, kagak ngaku.
Ini semua dibeliin sama temen aku, Opi, yang sekarang udah kaya.
Eh, jadi rumahnya gede dong.
Kira-kira dia butuh tukang nyuci nggak?
Gue deh nyuciin dia.
Oke, lu bilangin deh sono, cepetan.
Yang dipikirin kok duit mulu sih?
Pokoknya Nya nggak boleh malu-maluin tahu.
Tadi Tante Merry itu.
Ngajakin Enya buat makan malam di situ, mau nggak?
Nah, ini baru mantep.
Gue ngikut lo, Ra.
Gue pengen kenalan.
Biarpun itu nggak mungkin, tapi yaudah, whatever.
Laura, lu mikir pakai otak.
Biar gini-gini juga ini malu.
Masa gue dikatain ondel-ondel? Kebangetan amat sih lu.
Aku tuh bukan ngatain Nyak.
Bener juga kata lu.
Kira-kira gue pantesnya.
Gua kagak punya baju yang kerenan dikit.
Lu punya usul?
Gak nyangke sama si Lucky anakku semata wayang.
Lo mau tahu nggak ceritanya sebenarnya?
Begini, sekarang si Lucky nih.
Lagi digila-gilain perawan-perawan kaya, lu tau nggak?
Istilah sekarang apa tuh?
Bagus aja dia mukanya nurutin bapaknya.
Kalau emaknya mungkin nggak digagalin perempuan.
Gua tahu lu sirik sama si Luki.
Jangan males-malesin gue deh.
Sekarang gua kasih tau lu ya.
Gue udah bisa bayangin nih sekarang.
Si Lucky nih sama perempuan kaya lagi minum, makan segala macam.
Gua lagi mesra-mesraan.
Gue nggak ngeliatnya, gue kira apa gue ngeliat.
Jalan-jalan ke Kampung Rawe.
Si gua orangnya cantik kata emak gua.
Gua demen nih warnanya nih.
Kalau gue begini jadi kayak.
Gua pakai ah buat makan malam di rumahnya kakaknya si Opi.
Saran yang punya kagak tahu ini.
Yang penting gue ngejreng.
Buset nih bocah wayah gini belum juga bangun, punya perawan kebangetan amat ya.
Woi, udah tengah hari bolong. Bangun lu.
Orang tua dulu bilang.
Kalau tengah hari bolong perawan belum pulang, rezeki lu batal ayam, tahu?
Udah cepetan, tuh kan, bawa sono, anterin.
Sama yang punyanya.
Ngapain aja, iler lu, banyak aja lu.
Bisa anyut gua ke.

Aku tuh nggak budek, tau nggak sih, sakit.
Jangan keras-keras ngomongnya.
Hei, kuping gue juga budek denger lu teriak, tau nggak?
Udah dah, jangan banyak cincong, cepetan.
Nyak, di luar tuh mataharinya panas, bikin hitam.
Kasian kulit aku yang putih dan mulus, terbakar tau nggak?
Ngapa lu kata?
Panas. Asal lu tahu aja ya.
Panas, mau becek naik ojek mata lu soek.
Yang pasti ini Triska lu anterin ke rumah Bu Diana.
Gua nggak mau tahu. Kagak ada cerita bilang nggak paham.
Harus paham, ngerti lo jadi anak gua.
Dasar kurak lu.